Pulang ke kampung halaman menjumpai keluarga merayakan hari kemenangan sudah menjadi tradisi di Bumi Pertiwi.
Ribuan bahkan jutaan manusia Indonesia menumpang berbagai moda transportasi bergerak menuju kampung halaman tercinta.
Dari sekian banyak alat transportasi yang ada, mudik mengayuh sepeda menjadi pilihan beberapa orang penggila sepeda.
Berhari-hari membelah kerasnya jalur pantai utara dan selatan Jawa tidak menyurutkan semangat mereka untuk merayakan Lebaran di kampung.
Rosidin sedang mengayuh sepeda andalannya saat kami lewat di kawasan Weleri, Jawa Tengah, Selasa sore.
Pria 36 tahun ini sedang menuju desa asalnya di Karangayu, Cepiring, Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
3 hari sudah pria dua anak ini mengayuh sepeda dari tempatnya bekerja di Muara Karang, Jakarta Utara menuju kampung halaman di Kendal sejauh
462 km.
Ini adalah tahun ketiganya mudik dengan bersepeda.
Rosidin tak pernah kapok.
Teriknya sang surya yang menyengat tubuh ditambah angin yang kadang tak bersahabat dihadapi anggota komunitas sepeda ini dengan tabah.
Rosidin juga harus bersaing dengan pengguna jalan lainnya.
Berbagai rupa tingkah laku pengemudi, Rosidin jumpai selama bersepeda membelah kejamnya arus mudik di pantai utara Jawa.
Untuk tantangannya kondisi cuaca.
Kebetulan ini musim kemarau, panasnya minta ampun, menyengat gitu.
Terus angin, apalagi di daerah Pantura, di Jawa Barat, kan itu dekat laut kebetulan, anginnya benar-benar berat, ditambah kondisi cuaca.
Jadi kebanyakan teman-teman yang ngedropnya di situ.
Ya itu contohnya kayak kemarin itu setelah maghrib, bisnya benar-benar gila.
Kita udah di marka jalan paling tepi ya.
Bis nggak mau ngalah.
Terpaksa kita yang turun jalan.
Lelah yang dirasa Rosidin sirna saat tiba di rumah bertemu istri, kedua anak, dan keluarga besarnya.
Indah, istri Rosidin, awalnya khawatir dengan kebiasaan suaminya mudik bersepeda.
Namun perempuan 34 tahun ini akhirnya luluh.
Sang suami berjanji akan selalu berkabar saat dalam perjalanan.
Sebenarnya sih enggak ngizinin, tapi kan itu kemauannya, terus itu hobi juga.
Takutnya kalau pas cuaca hujan gitu kan kasihan.
Kita sering WA kok setiap per jam gitu, WA udah sampai mana gitu.
Rosidin nampaknya akan terus bersepeda saat mudik Lebaran mendatang.
Kerasnya jalur pantai utara tak menyurutkan niat Rosidin bersepeda membawa hadiah untuk putranya.
Sekaligus merayakan hari kemenangan bersama orang-orang yang dicintainya.
Dea Kartika, Kendal, Jawa Tengah.